Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak Kades.
Tinggal nunggu sebagian saja. Ya.
Baik, Pak. Baik, Pak.
Pak Kades, hatur nuhun Pak Kades. Terima kasih banget.
Pak Kades sudah memenuhi permintaan saya.
Terima kasih ya.
Maaf Pak Kades, hampura.
Kemarin saya sempat berburuk sangka sama Pak Kades.
maaf pak kades
Pak Kades.
Sekali lagi saya terima kasih, Pak Kades.
Kamu belum bobo?
Kalau orang-orang pindah ke tempat lain ya, Pak?
Pada suatu hari.
Si Kancil dan Cinderella itu mau menyeberang sungai.
Tapi di sungainya itu banyak buaya.
Dampak dari tanah longsor yang terjadi di Desa Cibarengkok, seluruh wilayah desa
Sudah seperti kota mati.
Karena seluruh warganya sudah berpindah tempat tinggal.
Ada warga yang pindah karena inisiatif pribadi.
Tapi lebih banyak warga yang pindah karena mengikuti relokasi yang sudah difasilitasi oleh pemerintah daerah.
Ada yang lagi deketin aku. Aku pura-pura nggak tahu. Tiap hari nanyain aku. Boy.
Saya kangen sama kamu, Ceng. Doi, Doi. Kemarin kita masih ketemu, Doi.
Tapi saya masih kangen, Ceng. Ya udah, ya udah, ya udah. Aku mana? Biasa sibuk bebenah. Dia kan tangannya.
Nggak bisa diem, Ceng. Iya sih. Barang-barang kamu mana, Ceng? Saya jual-jualin, Doi. Soalnya kan.
Kebanyakan juga, terlalu penuh juga lah. Iya ya, saya juga harusnya begitu ya, Ceng. Harusnya.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu, Ceng. Saya mau lihat-lihat siapa aja yang pindah ke sini.
Ceu Yoyo. Idoi, Kang Aceng. Ceu Yoyo, pindah ke sini juga? Ya atuh, saya mau pindah ke mana lagi kalau nggak ke sini. Oh.
Ngomong-ngomong, Kang Aceh tuh rumah yang mana? Ini apa ini? Tadinya sih favorit yang ini, idola yang sama yang.
Ini, cuman kemahalan, Cek. Jadi akhirnya beli yang ini. Akhirnya di sini rumahnya. Di sini, ha. Ya ampun. Udah tahu.
Di Cibarengkok semua udah rata tanah. Kemarin abis kena longsor itu gede banget.
Innalillahi. Beneran, Cak? Ya iya atuh, masa saya bohong? Ah, ya udah, saya mau duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Ceng, untung kita udah pindah duluan ya, Ceng. Untung ya, Doi ya. Kalau enggak kamu udah kependam.
Dalam tanah ya. Ah, kamu mah, Ceng. Ya udah, saya mau lihat-lihat dulu, Ceng. Ya, sok mangga, mangga. Assalamualaikum.
Coba rumah yang ini yang saya beli. Saya pasti bisa pamer sama orang-orang. Tapi tenang.
Tenang, pasti saya beli. Ceng, ngapain kamu tadi sini? Ini rumah saya. Hah? Rumah kamu? Iya. Lah ini rumah saya.
Iya. Tetanggaan dong kita, Om. Seru dong. Ceng. Nanti kalau barang-barang saya datang, tolong kasih tahu saya di dalam ya.
Malum saya kan orang kaya, barangnya banyak ya. Takutnya mengganggu rumah kamu nih. Masa orang
Kaya jalan kaki. Eh, jangan asal ngomong kamu, Ceng. Motor saya lagi di servis. Kalau orang kaya beli
Motor juga bisa servis. Bisa merawat, nggak kayak kamu, beli doang nggak bisa ngerawat. Ya, Ceng. Ceng.
Lagi nanam apa, Kang? Iseng. Kang Akum mah rajin.
hai rumah kamu dimana di belakang kang kecil
Anu Kang, punten, saya teh mau minta maaf sama Kang Akum masalah utang, Kang. Saya teh belum bisa bayar utang.
Sama Kang Akum. Kalau boleh saya minta waktu beberapa minggu lagi, Kang. Pasti saya bayar. Nggak apa-apa, Kos. Tapi
Kalau gitu saya pamit dulu, Kang.
Jadi lelaki tidak boleh patah hati.
Datang 1.000.
Perkara jodoh mah urusan Allah.
Serahkan saja semuanya sama Allah.
Percayakan semuanya sama Allah.
Nah, kita manusia wajib mencari.
Cari gantinya yang baru.
Ini teh masalah hati, Bapak.
Nggak bisa gonta ganti gitu aja.
Bisa jadi Allah memisahkan kamu dengan Dede.
Supaya kamu bisa mendapatkan yang lebih baik dari Dede.
Ya Sobri.
Ngelupain dede secepatnya.
Terus kenapa tidak bisa?
Ingat dede cantik.
Mencintai manusia itu tidak boleh berlebihan.
Kenapa sih selalu mesti perempuan yang punya warung?
Kenapa juga modelnya begitu?